Jaringan gas ke rumah-rumah warga.
Bupati Musi Banyuasin Dodi Reza Alex menyebut.
Pembangunan jaringan gas bumi untuk rumah tangga.
Yang berada di Kecamatan Sungai Lilin dan Bayung Lencir itu.
Adalah yang pertama kali di Indonesia.
Karena pembangunan jaringan gas bumi.
Biasanya dilakukan di wilayah perkotaan yang padat penduduk.
Dodi berharap masyarakat Musi Banyuasin.
Menjadi prioritas penerima jaringan gas bumi.
Termasuk wilayah Ring 1 yang merupakan penghasil gas.
Ini adalah tahap kedua dari jaringan gas rumah tangga.
Setelah kota kayu sudah dialiri Jargas 3 tahun yang lalu.
Tapi yang paling penting dari semua ini adalah.
Untuk pertama kalinya.
Mungkin di Indonesia ini.
Kota kecamatan itu dialiri oleh jargas rumah tangga.
Jadi bukan hanya kota.
Sementara itu, pimpinan Komisi 7 DPR RI.
Yang membidangi energi mengatakan.
Daerah penghasil migas memang harus menjadi prioritas penerima.
Jaringan gas bumi.
SDM itu ada energi berkeadilan.
Jadi berkeadilan itu bukan berarti dibagi rata.
Tetapi daerah penghasil itu harus prioritas.
Mengapa harus diprioritaskan?
Karena daerah penghasil akibat eksploitasi sumber daya alam ini.
Minyak, gas, batu bara, dan lain-lain itu.
Pasti menderita kerusakan lingkungan.
Terkait permintaan pemerintah Kabupaten Musi Banyuasin.
Agar seluruh wilayah Musi Banyuasin dialiri jaringan gas bumi.
Terutama di wilayah ring 1 penghasil gas.
Pihak Kementerian Energi Sumber Daya Mineral menyatakan.
Memang ada penganggaran pada 2021 untuk pembangunan jaringan gas.
Pemerintah menargetkan 4 juta sambungan rumah dengan biaya APBN.
Hingga 2024 mendatang.
Kita mengerjakan sekitar nanti 120 ribuan.
Untuk yang Mumbai itu Kak, karena udah masuk Musrenbangnas.
Ini rencananya Pak Direktur, Pak Halimudin itu.
Tetap yang tak janji 6.000 yang sudah disepakati itu.
Akan dibangun di 2021.
Dengan adanya pembangunan jaringan gas bumi untuk rumah tangga ini jelas.
Meringankan ekonomi masyarakat.
Selain harganya yang lebih murah daripada gas LPG,
Gas bumi lebih bersih dan meningkatkan taraf hidup masyarakat.
Untuk energi terbarukan.
Pembangunan jaringan gas bumi untuk rumah tangga di Musi Banyuasin.
Juga disebut sebagai energi berkeadilan.